Hujan deras disertai angin kencang yang melanda kawasan Bandung Timur selama 1 jam.
Menyebabkan banjir bandang di kawasan Cicaheum, Kota Bandung, Selasa petang.
Banjir merendam 7 mobil dan belasan sepeda motor.
Banjir bandang juga mengakibatkan arus lalu lintas dari dan menuju kawasan Bandung Timur sempat lumpuh total.
Peristiwa terparah terjadi di kawasan Cicaheum saat banjir bandang melanda kawasan tersebut.
Air sungai Cicabe dan Cihideung meluap ke jalan dan menyebabkan membawa lumpur hingga ke badan jalan AH Nasution di kawasan Cicaheum, Kota Bandung.
Empat kendaraan yang tengah melintas terjebak air.
Selain itu, banjir juga mengakibatkan sejumlah toko, mobil, dan belasan sepeda motor terendam.
Banjir juga sempat melumpuhkan arus lalu lintas dari dan menuju kawasan Bandung Timur.
Peristiwa banjir bandang yang melanda kawasan Cicaheum merupakan yang pertama kali terjadi.
Dalam 8 tahun terakhir.
apa dari hujan besar air tiba tiba datang
Saluran. Ya. Ya, dari situ. Airnya gede sekali, langsung naik sini. Itu selang berapa lama, Pak, dari hujan besar, Pak, air tiba-tiba datang? Kurang lebih sekitar
Untuk mengetahui kondisi terkini terkait peristiwa banjir bandang tersebut,
Sudah ada Rizka Rizlia, produser lapangan CNN Indonesia di Bandung.
Selamat malam, Rizka.
Rizka, bisa Anda ceritakan kembali bagaimana banjir bandang di Cicaheum terjadi dan apa saja dampaknya?
Ya, Amel, selamat malam. Sampai
kedua kemudian kemudian
kedua kemudian kemudian
ya amel selamat malam
Kejadian banjir masih menyisakan lumpur-lumpur di kawasan Cicaheum atau tepatnya di Jalan A.H. Nasution.
Karena saat banjir terjadi pada sore tadi, banjir terjadi dengan tinggi sekitar 70 cm.
Juga membawa batu-batu kerikil dan lumpur begitu, Amel.
Dan lumpur tersebut masih tersisa sampai sekarang.
Dibersihkan oleh pihak dari Dinas Pemadam Kebakaran Kota Bandung.
Dan sampai malam ini Dinas Kebakaran Kota Bandung masih coba mengerahkan sejumlah mobil tangki yang berkapasitas 8.000 liter.
Untuk membersihkan sisa-sisa lumpur dari banjir yang terjadi pada sore tadi.
Seperti kita ketahui tadi sore terjadi hujan deras sekitar pukul 4 sore selama

Dan hujan deras tersebut menyebabkan banjir di

Satu yang parah juga terjadi di Cicaheum yang juga membawa lumpur.
Selain itu juga kerusakan yang terjadi di antaranya ada sekitar 17 mobil roda, ada sekitar 17 mobil yang mengalami kerusakan karena sempat terkena oleh arus dari banjir.
Dan selain itu juga ada 6 motor yang mengalami kerusakan begitu. Amel.
Rizka, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.